Saya sampaikan kembali undangan saya kepada Presiden Zelensky secara langsung untuk berpartisipasi.
Dalam KTT G20 yang akan diselenggarakan bulan November tahun ini di Bali.
Kemudian yang kedua, saya tegaskan posisi prinsip Indonesia mengenai pentingnya penghormatan.
Terhadap kedaulatan dan integritas wilayah.
Walaupun masih sangat sulit dicapai, saya tetap sampaikan pentingnya penyelesaian damai.
Dan spirit perdamaian tidak boleh pernah luntur.
Dalam kaitan ini saya menawarkan diri untuk membawa pesan dari Presiden Zelensky untuk
Presiden Putin yang akan saya temui segera.